Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku menunggu hasil investigasi penegak hukum terkait kebakaran yang terjadi di Muara Baru, Jakarta Utara.
Di saat yang sama, dirinya juga mengakui peristiwa tersebut dapat dijadikan bahan evaluasi untuk pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Anies mengakui bahwa selama ini petugas pemadam masih fokus pada penanganan kebakaran di darat seperti kebakaran gedung maupun permukiman.
Ia mengatakan nantinya pemerintah provinsi akan menambah kekuatan pemadaman api di perairan.
Kebakaran yang terjadi pada Sabtu pekan lalu melahap 34 kapal tradisional.
Kejadian tersebut Anies anggap sebagai tantangan tersendiri mengingat kapal dalam kondisi siap berlayar yang memiliki muatan bahan bakar.
Kita kemarin mengerahkan semua tim pemadam kebakaran untuk memadamkan.
Memang tantangannya cukup besar karena banyak dari kapal-kapal itu yang memuat bahan bakar.
Karena siap untuk.
Karena itulah proses pemadaman menjadi lebih panjang.
Ini sekaligus pelajaran bagi kita semua untuk berhati-hati sekali ketika menyangkut kegiatan-kegiatan yang punya resiko kebakaran.
Apalagi di tempat-tempat yang punya atau muatan bahan bakar yang cukup.